Dan untuk mengetahui apa target Presiden Jokowi kepada komite ini dan bagaimana komite terpadu memastikan
Pemulihan ekonomi tidak berdampak pada peningkatan kasus positif COVID-19 di tanah air.
Kita akan langsung berbincang melalui sambungan Zoom dengan Ketua Tim Pemulihan Ekonomi Nasional,
Dan penanganan COVID-19 Menteri Koordinator Perekonomian Airlangga Hartarto.
Selamat sore, Pak Erlangga.
Selamat sore Mbak Rifana.
Oke, alhamdulillah sehat. Pak, langsung saja, tadi saya sudah sebutkan di awal.
Apa sih sebetulnya Pak target yang diberikan Presiden Jokowi kepada Komite Pemulihan Ekonomi Nasional?
Dan penanganan COVID-19, Pak Erlangga?
Ya, tentu tujuan dari dibentuknya Komite Penanganan COVID-19 dan Pemulihan Ekonomi ini adalah
Yang pertama terkait dengan percepatan penanganan COVID-19.
Kedua, pemulihan ekonomi.
Dan yang ketiga adalah transformasi.
Nah, tentu komite bisa mengambil kebijakan strategis.
Baik dalam penanganan COVID maupun pemulihan dan transformasi perekonomian nasional.
Oke, Pak Erlangga, ini banyak sebetulnya yang bertanya-tanya.
Pemerintah membubarkan gugus tugas, presiden membubarkan gugus tugas.
Kemudian menggantinya dengan lembaga baru.
Dan ini dinilai sebagai langkah pemerintah yang sebetulnya kurang berhasil, Pak.
Menangani suatu masalah, maka jalan keluarnya adalah membentuk lembaga baru.
Bagaimana jawaban pemerintah, Pak Erlangga?
Ya, pertama tentu di dalam setiap penanggulangan bencana.
Ada tiga hal yang berdasarkan undang-undang perlu dilakukan.
Yaitu tanggap darurat bencana.
Kedua, pemulihan dan rehabilitasi.
Yang ketiga adalah rekonstruksi.
Nah, tentu berbeda dengan bencana bencana yang lain.
Pada saat pandemi COVID.
Ini dia tidak serta merta terhenti seperti kalau misalnya ada gempa bumi.
Bahkan dalam kegiatan gempa bumi.
Ada kegiatan gempa bumi susulan.
Ataupun dalam bencana yang lain.
Oleh karena itu pembentukan ini diharapkan akan ada keseimbangan penyelesaian persoalan.
Jadi ini seperti dua mata sisi dari koin.
Di mana tentu penurunan COVID ini yang melindungi kehidupan.
Save life ataupun kehidupan masyarakat.
Juga kita harus melindungi daripada kehidupan bermasyarakat itu sendiri.
Di segi sosial ekonomi.
Sehingga program pemulihan ekonomi itu juga menjadi sesuatu yang penting dilakukan.
Agar tidak semakin banyak orang yang mengalami ataupun penurunan standar kehidupannya.
Menjadi dari near poor menjadi poor.
Ataupun yang kedua ada yang terkena PHK.
Sehingga dua-duanya harus diputus. Oke.
Pak Erlangga, tadi Bapak menyebutkan berkali-kali bahwa targetnya adalah untuk pemulihan ekonomi.
Dan juga transformasi ekonomi.
Kenapa kemudian tidak memaksimalkan
Fungsi Kemenko Perekonomian dan juga Kemenkeu untuk pemulihan ekonomi.
Dan juga transformasi ekonomi.
Dan Kemenkes untuk mengatasi wabah pandemi.
Kenapa harus berada di dalam satu wadah komite, Pak?
Jadi pertama di Kementerian Perekonomian itu punya banyak program dan tugas.
Dan di dalam program ini termasuk pembubaran 18 kelembagaan.
Jadi sebetulnya yang dilakukan adalah streamlining.
Penyederhanaan.
Nah, penyederhanaan ini yang dilakukan sekaligus dengan memperbaiki daripada tim.
Khususnya agar terjadi percepatan dan transformasi.
Nah, dengan demikian tentu akan penyederhanaan ini juga ada operasionalisasinya.
Nah, tentunya dengan operasionalisasi ini berkaitan dengan pandemi akan menjadi sangat relevan.
Apabila seluruhnya diharmonisasikan.
Pak Erlangga, tadi Anda mengatakan bahwa ini streamlining.
Penyederhanaan diharmonisasikan di dalam satu wadah komite.
Tapi ada kekhawatiran ini akan malah memperumit birokrasi, Pak.
Kemudian tumpang tindih antara kementerian satu dengan juga kementerian lain.
Anda bisa menjamin itu tidak akan terjadi, Pak Erlangga?
Justru ini adalah untuk melepaskan.
yang sifatnya bisa tumpang tindih yang sifatnya bisa tumpang tindih
yang sifatnya bisa tumpang tindih yang sifatnya bisa tumpang tindih
Mengembalikan penugasan kepada poksinya masing-masing.
Sebagai contoh ada tim transparansi industri ekstraktif.
Nah, ini dikembalikan kepada Kementerian Energi.
Sumber Daya Mineral, dan Keuangan.
Kemudian juga ada terkait dengan Komite Kebijakan Pemulihan.
Ataupun melalui ekspor dan peningkatan investasi.
Nah, ini langsung ditangani oleh satuan komite ini.
Demikian pula juga ada tim koordinasi kelanjuran barang ekspor.
Nah, kemudian ada rehabilitasi persero tertentu.
Jadi banyak hal yang di streamlining dengan kegiatan-kegiatan ini.
Tetapi tentu dalam konteks hari ini.
Pembentukan tim ini dikatakanlah koordinasikan juga.
Dengan sektor yang menjadi penyebab daripada pandemi COVID.
Yaitu sektor yang terpenting adalah pemulihan kesehatan.
Oke, Pak Erlangga, kalau kita lihat secara struktur kepala BNPB.
Ini berada di bawah Menko Perekonomian dan juga Menteri BUMN.
Apakah ini kemudian menunjukkan prioritas pemerintah lebih ke sektor ekonomi?
Karena tadi berkali-kali Bapak lebih meng-highlight soal pemulihan ekonomi.
Dan juga transformasi perekonomian begitu, Pak.
Ketimbang menangani wabah pandemi COVID-19, Pak Erlangga.
Nah, inilah makanya Mbak Rifana harus mendengar.
Tadi yang pertama saya sebut.
Saya menyebutkan yang pertama adalah percepatan penanganan COVID-19.
Kemudian juga arahan Bapak Presiden juga untuk menurunkan pandemi COVID ini.
Dan juga tentu memfasilitasi apa-apa yang diperlukan.
Termasuk penyediaan vaksin.
Maupun penyediaan daripada obat-obat yang sifatnya terapetik.
Dan memang obat-obatan ini sangat diperlukan untuk kesembuhan.
Sedangkan vaksin diperlukan untuk pencegahan.
Jadi ini yang menjadi fasilitas, apalagi masih ada 8 daerah.
Yang juga terjadi dalam tanda petik peningkatan.
Dan ini harus diselesaikan juga dengan testing, tracing, dan penyediaan peralatan kesehatan.
Oke Pak, sempat disebutkan bahwa target dari komite ini adalah meningkatkan kapasitas testing.
Begitu Pak, menjadi 50 ribu tes per hari.
Apakah kemudian itu bisa dicapai, Pak, targetnya?
Melihat realitanya di lapangan, Pak?
Ya, tentu testing itu diselenggarakan dan tentunya ada target-target tertentu.
Dan ada periodisasi waktu.
Dan arahan Bapak Presiden kita konsentrasi pada 8 daerah.
Tentu testingnya tentu ditingkatkan.
Dan juga ketersediaan daripada peralatan-peralatan itu menjadi prioritas.
Dan kami sedang memetakan kemampuan daripada produksi dalam negeri.
Baik itu dari peralatan maupun daripada alat alat testing.
Apakah itu rapid test ataupun PCR test.
Pak Erlangga, pelonggaran aktivitas masyarakat memang mengurangi tekanan ekonomi.
Tapi kalau kita lihat beberapa waktu ke belakang setelah AKB adaptasi.
Kebiasaan baru kemudian diberlakukan, jumlah kasus positif ini naik signifikan.
Bagaimana kemudian komite terpadu menjawab tantangan ini, Pak?
Ya, kembali lagi kita harus melihat kedisiplinan masyarakat.
Dan Bapak Presiden sudah menginstruksikan agar kedisiplinan masyarakat itu terus dijaga.
Dan ini akan melibatkan aparat penegak hukum.
Dan juga kedisiplinan masyarakat plus tentu satuan-satuan.
Yang ada Satgas COVID yang ada di daerah itu menjadi ujung tombak.
Termasuk dengan kerjasama dengan pemerintah daerah.
Dan ini terus tentunya dimonitor dengan Satgas COVID.
Pak, bagaimana kemudian memastikan penanganan COVID?
Aspek kesehatan ini tidak bertentangan dengan pemulihan ekonomi.
Karena itu yang dikhawatirkan oleh para pakar, kemudian para epidemiolog begitu Pak.
Dan beberapa kepala daerah.
Ya, pertama penanganan itu kan yang namanya pemerintah.
Kita multitasking, jadi kita bekerja dengan berbagai penugasan.
Tentu penugasan kesehatan ditangani dengan protokol kesehatan.
Kemudian perlindungan sosial dilakukan dengan jaringan pengaman sosial.
Perlindungan sektor korporasi, jaring pengaman korporasi.
Orientasi untuk penyelamatan UMKM, nah itu yang diprioritaskan.
Sehingga penugasan penugasan ini dilakukan secara paralel.
Dan tentu pemerintah mempunyai kelembagaan kelembagaan.
Baik di tingkat pusat maupun daerah yang bisa melaksanakan itu secara bersama-sama.
Oke, Pak, ini kan memang banyak yang memprediksi bahwa perekonomian kita ini akan masuk ke dalam jurang resesi begitu ya.
Sejauh mana sebetulnya ancaman resesi mengintai dan strategi untuk mengatasinya?
Yang sedang dirancang oleh Komite Pemulihan Ekonomi Nasional dan juga penanganan COVID-19 ini seperti apa?
Mungkin bisa dibocorkan sedikit begitu, Pak Erlangga.
Ya, pertama jurangnya itu tidak sedalam jurangnya negara lain.
Jadi kalau kita lihat negara Thailand misalnya itu dalam Q1-nya dia Q2-nya sudah turun, demikian pula Q1-nya.
Q1 mereka turun minus 1,8, Q2-nya sekitar.
Sehingga tentu, sorry, kalau Thailand.
Sehingga secara teknis mereka sudah resesi.
Demikian pula negara lain seperti Brasil, Q1-nya negatif, Q2-nya negatif 11,7, mereka resesi.
Demikian pula India sudah turun dalam minus 20.
Dan di Q2 memang diprediksi antara minus 3,8.
Sampai 5, tentu Menteri Keuangan memprediksi sekitar 4,2, kemudian ada yang lain.
Tetapi yang paling penting tentu dibandingkan negara negara lain kita masih di atas.
Jadi jurangnya itu tidak sedalam negara-negara lain.
Nah, tentu yang kita harus jaga adalah di Q ketiga kita berharap dia bisa 0 atau minus 1.
Sehingga Q4 bisa masuk dalam jalur positif.
Sehingga sampai akhir tahun Indonesia diprediksi masih positif.
Untuk prediksi di tahun 2021 itu hampir berbagai lembaga, apakah itu World Bank, IMF, dan lembaga-lembaga yang lain, termasuk Moody dan yang lain, memprediksi Indonesia sudah berada di jalur positif.
Nah, tentu ini memberikan keyakinan bahwa apa yang dilakukan pemerintah ini sudah berada pada track yang benar.
Apa yang dilakukan pemerintah dari segi perekonomian sudah berada di dalam track yang benar.
Bagaimana dengan penanganan wabahnya, Pak? Itu kemudian yang menjadi kekhawatiran masyarakat sipil.
Kalau kemudian tadi yang Bapak jelaskan kan track yang benar di bidang perekonomiannya.
Bagaimana dengan strateginya untuk penanganan wabahnya, Pak Erlangga?
Jadi pemerintah sudah bekerja untuk bekerja sama dengan penemu-penemu vaksin di dunia internasional.
Dan beberapa sudah masuk di dalam trial, clinical trial ketiga.
Jadi kerjasama Bio Farma dengan Sinovac misalnya, itu sudah akan memasuki clinical trial ketiga dan clinical trialnya di Indonesia.
Demikian pula perusahaan swasta seperti Kalbe ataupun Sanbe pun bekerja sama dengan, kalau untuk Kalbe dengan perusahaan Korea.
Genexine. Nah, dia juga.
Juga akan masuk clinical trial bulan September.
Nah, kemudian yang dari segi terapeutik kan ada beberapa juga yang sudah bekerja sama dengan perusahaan-perusahaan Indonesia.
Sehingga tentu pemerintah menangani kedua-duanya.
Baik yang terkait dengan vaksin dan juga Bapak Presiden sudah memanggil dan kemarin di istana sudah disampaikan.
Bahwa kita sampai akhir tahun ini mempunyai kapasitas untuk memproduksi vaksin.
Dan tentu kita mempersiapkan.
Menyiapkan perencanaan untuk tahun depan bahwa vaksin ini bisa diakses oleh masyarakat.
Tentu semuanya harus menunggu daripada hasil.
Karena membuat vaksin kan tidak sesederhana, karena ini menyangkut kehidupan manusia.
Sehingga tentu testingnya tidak bisa di shortcut atau tidak bisa dipotong.
Pak, nanti yang akan diprioritaskan untuk pemberian vaksin itu kepada siapa? Apakah
Kemudian pemerintah sudah membuat klaster siapa-siapa saja yang diprioritaskan untuk mendapatkan vaksin tersebut, Pak.
Karena kan ini menjadi vaksin adalah the game changer begitu Pak.
Semua orang akan memperebutkan itu, Pak Erlangga.
Jadi pertama kita juga harus menunggu dan sabar melihat trial prosesnya.
Karena kita tidak bisa memotong.
Kemudian yang kedua, siapa yang mendapatkan itu nanti akan dipersiapkan oleh pemerintah karena pemerintah punya data.
Ee.
Apakah dana pemerintah sudah dianggarkan dan juga prioritas kepada daerah-daerah yang tentunya daerah yang terdampak paling berat.
Nah, tentu ini prioritasasi termasuk kepada profesi-profesi tertentu.
Jadi tentu pemerintah akan membuat skala-skala prioritas.
Pak, meskipun vaksin sudah dalam uji klinis, tapi mungkin pemerintah dalam hal ini Bapak sebagai Ketua Komite Pemulihan Ekonomi Nasional dan juga Penanganan COVID-19.
Bisa memberikan pesan.
Kepada masyarakat untuk tetap mengikuti protokol kesehatan dan tidak khawatir begitu dengan adanya ancaman resesi.
Mungkin bisa Bapak berikan pesan sedikit, Pak.
Jadi pertama kita harus sama-sama menyadari bahwa pandemi COVID masih berlangsung.
Oleh karena itu protokol COVID menjadi penting terus dilaksanakan, yaitu menjaga jarak, menggunakan masker, dan juga sering untuk mencuci tangan.
Dan khusus bagi mereka yang sudah masuk di kantor.
From office, tentu sterilisasi daripada tempat-tempat kerja harus juga sering dilakukan.
Sehingga semua bisa memonitor dan juga protokol untuk masuk kantor termasuk pengecekan dan pengecekan temperatur maupun di rapid test secara periodik itu penting untuk dilaksanakan juga.
Oke, kita tunggu saja nanti bagaimana langkah konkret sinergi dari Komite Penanganan COVID-19.
Dan juga pemulihan ekonomi nasional bisa bekerja cepat untuk menangani wabah dan juga memulihkan perekonomian Indonesia.
Terima kasih sekali Menko Perekonomian Republik Indonesia Airlangga Hartarto sekaligus Ketua Komite Penanganan COVID-19 dan juga Pemulihan Ekonomi Nasional.
Atas waktunya kepada CNN Indonesia Newsroom sore hari ini.